Kita awali After 10 hari ini dari Komisi 3 DPR RI.
Hari ini memanggil Kapolri untuk mendengarkan beberapa penjelasan.
Terkait sejumlah kasus yang telah menyita perhatian besar masyarakat.
Seperti kasus dugaan penodaan agama yang menyulut aksi massa.
Pada tanggal 4 November dan 2 Desember kemarin.
Termasuk kasus lain yaitu penangkapan sejumlah tokoh dengan tuduhan makar.
Ya, rapat dengar pendapat antara Komisi 3 DPR dan Kapolri.
Seharusnya berlangsung sepekan yang lalu.
Namun ditunda setelah ada permintaan dari pihak Polri.
Rapat dengar pendapat akan membahas beberapa hal.
Seperti kasus penodaan agama Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Aksi 2 Desember hingga isu makar yang mewarnai aksi-aksi tersebut.
Komisi 3 DPR awalnya menjadwalkan rapat dengar pendapat pada hari Senin 28 November lalu.
Namun Kapolri, Jenderal Polisi Tito Karnavian meminta rapat ditunda hingga hari ini.
Saat itu Kapolri mengaku harus mendampingi Presiden Joko Widodo ke beberapa tempat.
Dan melakukan persiapan pengamanan jelang aksi 2 Desember.
Pertanyaan-pertanyaan yang diberikan.
Rapat dengar pendapat ini dijadwalkan dimulai pukul 10, harusnya sudah selesai ya.
Tapi apakah sudah berlangsung?
Ada koresponden CNN Indonesia Ruli Kurniawan saat ini berada di gedung DPR.
Selamat pagi, Ruli.
Langsung saja, apa saja agenda yang dibahas Kapolri dan DPR hari ini?
Ya, Andra dan juga Daniar, memang rencananya rapat dengar pendapat.
Antara Kapolri dengan Komisi 3 ini akan dilaksanakan atau akan dimulai pada pukul 10 pagi.
Dan saya bisa menceritakan sedikit bagaimana situasi di ruang sidang Komisi 3 pada pukul 10 pagi ini.
Kita bisa sama-sama bahwa di ruang sidang Komisi 3 ini yang terlihat sudah mulai dipenuhi.
Oleh para perwira tinggi dari Mabes Polri dan juga sudah ada di sana Kadiv Humas Polri Boy Rafli.
Ada Kapolda Metro Jaya Emir Iriawan dan juga sudah ada Kabareskrim Arido.
yang sudah diperkenalkan
Sudah mulai bersiap-siap berada di ruang sidang Komisi 3 ini.
Namun di sisi sebelah kiri saya sudah melihat bagaimana ramainya para perwira tinggi dari Mabes Polri.
Namun kita lihat sama-sama bagaimana masih kosongnya tempat duduk yang seharusnya sudah mulai terisi.
Oleh para anggota Komisi 3 DPR RI ini.
Dan saat ini juga kita masih menunggu datangnya Kapolri Jenderal Tito Karnavian.
Untuk sama-sama kita mendengarkan bagaimana pendapatnya, mungkin penjabarannya.
Sejumlah kasus ataupun topik yang sedang hangat dibicarakan belakangan ini.
Dan tadi saya sempat berbicara dengan Bambang Soesatyo, itu salah satu anggota dari Komisi 3 DPR RI.
Dan ia menyatakan bahwa ada beberapa poin yang akan ditanyakan kepada Kapolri pada rapat dengan pendapat pada pagi hari ini.
Yang pertama adalah mengenai penangkapan sejumlah tokoh pada tanggal 2 Desember lalu.
Dalam ini adalah tokoh-tokoh yang diduga akan melakukan makar terhadap pemerintahan yang sah pada saat ini.
Mereka adalah Ratna Sarumpaet,
Ada Rahmawati Soekarno Putri, ada Kiflan Zen di sana, ada Ratna, juga akan ada Firza Hussein.
Akan ada Tia Warman, ada Eko dan juga Alvin.
Dan Bambang Sonthoyo mempertanyakan sebenarnya bagaimana mekanisme untuk menangkap para tokoh-tokoh.
Yang memang masih diduga akan melakukan upaya makar terhadap pemerintahan ini.
Karena Bambang menilai bahwa penangkapan dilakukan oleh Polri dinilai tidak elegan dan tidak manusiawi.
Karena yang para tokoh-tokoh ini lakukan adalah hanya berembuk atau berkumpul atau datang bersama.
Untuk membahas sesuatu hal dan belum dalam upaya untuk melakukan hal-hal yang makar.
Dalam kemufakatan.
Dan inilah pertanyaan-pertanyaan yang akan diajukan oleh Bambang Soesatyo kepada Kapolri Jenderal Tito Karnavian.
Dan tidak hanya mengenai adanya upaya makar, ada juga pertanyaan yang akan ditanyakan juga kepada Kapolri dari Komisi 3.
Yaitu mengenai berkas P21 dari dugaan penistaan agama yang dilakukan dengan tersangka.
Yaitu Gubernur DKI Jakarta Nonaktif Basuki Cahayapurnama yang sudah masuk ke Kejagung saat ini.
itu akan menjadi poin poin yang akan ditanyakan
Yang akan ditanyakan kepada Kapolri.
Dan memang ada beberapa topik selain dari topik tadi yang akan dibahas oleh Kapolri dalam rapat dengan pendapat ini.
Ada juga nanti mengenai persiapan dari Polri menuju ke Pilkada serentak di 2017.
Juga ada nanti mengenai isu terorisme akan dibahas di sana.
Mengenai update dari pencarian pesawat polisi yang jatuh di Kepulauan Riau.
Dan juga nanti akan ada membahas isu-isu yang sedang hangat belakangan ini di Indonesia.
Dan kita juga masih menunggu jalannya sidang ini.
Dan nampaknya juga sudah mulai berdatangan sejumlah anggota dari Komisi 3.
Dan nanti juga rapat dengar pendapat akan dipimpin oleh Bambang Soesatyo.
Akan ada nanti Trimedia Panjaitan.
Akan ada Desmond Mahesa.
Dan juga akan ada Benny Kaharman.
Dan juga Abu Bakar Al-Habsyi akan memimpin jalannya rapat dengar pendapat dengan Kapolri ini.
Dan harapannya memang akan dimulai sebentar lagi.
Sambil menunggu kedatangan para Kapolri dan juga anggota Komisi 3 yang lain.
Daniar dan juga Andra.
Baik, terima kasih Ruli Kurniawan untuk laporan sementara Anda.
Rapat dengar pendapat yang akan berlangsung di gedung DPR.
Kami nantikan laporan Anda selanjutnya.